Sepatu roda ternyata masih memiliki penggemar setianya.
Buktinya, sejak dibuka awal Agustus lalu, arena khusus bermain sepatu roda yang ada di kawasan Stadion GBK ini cukup ramai didatangi pengunjung.
Yang namanya tren pasti selalu berulang.
Kalau di era tahun 80 hingga 90-an sepatu roda begitu berjaya, kini di tahun 2020 arena bermain sepatu roda kembali eksis dengan konsep yang kekinian.
Dengan luas kurang lebih 1000 meter persegi, arena bermain sepatu roda dua lantai ini didesain dengan nuansa futuristis.
Hal lain yang menarik adalah tempat ini juga menampilkan sejumlah karya seni instalasi yang ternyata justru menjadi spot favorit para pengunjung.
Spot fotonya sih kayaknya di sini nih.
Tapi ya area bermain sepatu roda juga seru juga.
Maksudnya kayak sampai atas-atas kan, beberapa lantai.
Spot fotonya sih, karena kan cewek-cewek sukanya demennya foto ya daripada mainnya.
Bagus, enak, terus kayak tempatnya luas, banyak-banyak spot yang lucu-lucu juga.
Bagi Anda yang belum terlalu mahir bersepatu roda juga tak perlu khawatir.
Karena tempat ini juga menyediakan alat bantu yang bisa digunakan.
Atau Anda bisa meminta diajarkan langsung pada staff yang ada di arena.
Orang ke sini nggak harus bisa main sepatu roda.
Tapi mereka bakal ngajarin. Kita juga kita ajarin mereka kan cara pakai sepatu roda.
Jadi mereka akan ajarin juga para pengunjung untuk main sepatu roda.
Abis itu bila ada yang perlu dibantu foto juga mereka udah jago banget bantuin orang foto.
Dan mereka juga suka ngebantuin orang foto.
Selama masa pandemi, pengelola membatasi jumlah pengunjung arena hingga maksimal 30 orang di tiap slot waktu selama 2,5 jam bermain sepatu roda.
Dengan harga tiket Rp110.000 hingga Rp125.000 di akhir pekan.
Pengunjung bisa memilih 3 slot waktu yang disediakan, mulai dari pukul 11 siang hingga pukul setengah 8 malam. Erlangga Wisnuaji, Robin Kitt, Jakarta.